Baik, Pak Prabu. Pak Prabu tidak usah khawatir.
Saya akan urus masalah ini.
Saya permisi dulu, Pak.
Saya antar, Pak. Iya. Pak, sebentar ya. Jadi ibunya Amira marah sama Mama.
Sekarang sakit gara-gara nyumbangin darahnya ke papa.
Iya, Mama juga jadi merasa bersalah. Apa yang Utari bilang
Itu benar.
Kalau Amira nggak nyumbangin darahnya ke Papa.
Dia nggak mungkin masuk rumah sakit seperti sekarang.
Mama jangan sedih ya.
Ya mungkin ibunya Amira sedang emosi.
Pak Cakra ingatkan tadi pesan suami saya.
Agar pelaku yang sudah mencelakai suami saya untuk segera dilaporkan ke polisi.
Biar mereka dihukum.
Itu bukannya Pak Cakra, pengacaranya Papa?
Ada apa ya dia di sini?
Amira, ibunya dan orang yang bernama Wisnu itu harus segera ditangkap.
Karena kalau prosesnya lama, dia pasti akan mencari kesempatan untuk membunuh papa saya.
Dan kalau sampai itu terjadi, Pak Cakra yang harus tanggung jawab.